Badan Narkotika Nasional dan Direktorat Bea Cukai Kementerian Keuangan.
Jumat siang merilis hasil pengungkapan jaringan narkotika internasional asal Taiwan.
Di apartemen Taman Anggrek, Jakarta Barat.
Kasus ini merupakan pengembangan dari tertangkapnya dua tersangka.
Kamis malam lalu di Jalan Lodan, Jakarta Utara.
Keduanya adalah Huang Zhongwei, warga negara Taiwan, dan Sadikin, warga negara Indonesia.
Tersangka Huang tinggal di apartemen Taman Anggrek.
Ia diduga menjadikan apartemennya sebagai gudang tempat penyimpanan narkoba.
Dari hasil penggeledahan di Tower 8 unit 22G dan 26A.
Petugas BNN menyita berkas dan buku rekening tabungan.
Pengungkapan sindikat narkotika asal Taiwan ini telah berlangsung selama 3 bulan. Untuk melunturkan.
Petugas menyita 51,4 kg sabu yang dikirim dari Taiwan ke Indonesia melalui Surabaya.
Yang dibungkus dengan kemasan teh dan disimpan di dalam koper.
Tersangka HJW akhirnya
Tewas dalam perjalanan menuju rumah sakit akibat luka tembak karena melawan.
Dan juga berusaha kabur dari sergapan petugas.
BNN masih terus memeriksa Sadikin guna mengungkap jaringan sabu asal Taiwan ini.
Mengambil dua koper yang berisi narkotik jenis sabu atau kristal metamfetamin.
Jika ditotal secara keseluruhan kurang lebih 51 kilogram.
Kemudian ada 3 orang yang ditangkap.
satu atas nama sadikin warga negara indonesia
Satu atas.
Nama Sadikin, warga negara Indonesia.
Tetapi ini belum.
saya menempatkan khusus proses
seperti ini
Dan.